Menetapkan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2.
Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.

Raka usai penetapan KPU ini langsung mengunjungi warga di Rusun Muara Baru, Jakarta Utara sambil.
Salam sejahtera dan selamat sore bagi kita semuanya.
Kawan-kawan pers yang saya hormati.
Kembali pada hari ini.
DPP Nasdem mendapatkan kunjungan.
Kehormatan dari para sahabat.
Dari keluarga besar DPP PKS.
Dan tadi banyak hal yang kami diskusikan bersama, bicarakan bersama.
Ramadan sekaligus telah memasuki penyelesaian penghantaran proses dan progres.
Bisa terjaga sedemikian rupa.
Kepentingan kepada dua institusi partai.
Apa yang kami pahami bersama.
National interest kita, kepentingan bangsa.
Mereka menganggap saya sebagai kakak.
Itu satu hal yang saya pikir.
Ada modal tambahan sedikit.
Rasakan itu pasti saya.
Bisa saya utarakan kepada saudara.
Jelas forum ini adalah forum kita bersama.
Dan saya pikir Pak Saihu sebagai Presiden PKS.
Akan bisa memberikan jawabannya.
Dan untuk mendahulunya saya persilakan.
Presiden PKS untuk memberikan gambaran pada saudara.
Terima kasih Bang Surya Paloh.
Salam sejahtera untuk kita semuanya.
Saya sangat berbahagia dalam kesempatan sore hari ini.
Di mana bisa diterima oleh Bang Surya Paloh.
Ya, tentu dalam interaksi-interaksi ini.
Dalam suasana kekeluargaan, alhamdulillah.
Segala kebersamaan yang sudah kita lalui.
Dalam proses pengusungan capres nomor.
Pak Anies Rashid Baswedan dan Caimin.
Di mana kita banyak berkolaborasi.
Banyak bekerja sama di lapangan.
Dan tentu ini menjadi sebuah modal awal.
Menapaki perjalanan politik ke depan, membangun bangsa yang besar ini dengan kebersamaan.
Dalam ke depan, insya Allah kita juga akan masuki proses pilkada serentak, atau juga kita akan bisa bekerja sama di dalam kehidupan di parlemen.
Saya tutup dengan pantun, pohon palem tumbuh di garasi, disiram setiap hari oleh istri.
PKS dan Nasdem lanjutkan kolaborasi, terus berjuang membangun negeri.
Saya kira itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, demikian saudara, cukup ya. Nah, silakan, silakan.
mas ida dan mas saiku izin mau bertanya tentang dari pembangunan sukum kepada pak surya jumikana

Surya juga memberikan masukan seperti apa ini pasca Pilpres ini terhadap teman-teman PKS gitu, Pak Surya.
Kayaknya ente penasehat cocok. Yang kedua.
Ini kan tadi disampaikan juga tadi Pak.
apakah tadi juga dibahas soal mungkin nanti peluang sejauh apa peluang lasgir dan pks bekerjasama di pil di bki

Ada keberlanjutan di sana. Apakah tadi juga dibahas soal mungkin nanti peluang, sejauh apa peluang Nasdem dan PKS bekerja sama di Pilgub DKI, dan apakah sudah ada beberapa nama yang tadi dibahas? Seperti itu, Pak Surya.
Baik, banyak hal memang benar sekali kita sudah bicarakan diskusi ke arah mana saja itu.
Yang kita cari adalah titik temu selalu.
Kita memahami tentu tidak semuanya kita memiliki kesamaan.
Tetapi bukan perbedaannya yang kita cari dan kita buat sedemikian rupa.
Tapi justru mencari titik kesamaan kesamaan yang memungkinkan.
Katakan dalam hubungan kerjasama tentang pilkada. Secara spontan saya katakan tadi kita sudah menemukan beberapa wilayah yang saya tidak bisa sebutkan sejak awal ini pada adik-adik.
Bahwasanya kita pasti jelas itu bersama dengan kawan-kawan dari PKS.
Ini gambaran yang jelas gitu.
Bagaimana arahnya nanti, apakah ini ada di, tadi maksudnya pasti, apakah ini masuk dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan.
Nah, ini kita sedang kaji bersama juga.
Jadi belum sampai ke tahap final.
Saya mulai katakan sama teman-teman PKS.
PKS di luar pemerintahan apa di dalam pemerintahan.
Ada kesamaan PKS sama Nasdem itu.